Sekitar 100 orang menggelar aksi bela Palestina di depan kantor DPRD Jawa Timur.
Di Jalan Indrapura, Surabaya, Jawa Timur pada Senin kemarin.
Mereka membentangkan spanduk, bendera Palestina, dan poster berisi tulisan dukungan terhadap Palestina.
Masa aksi menuntut agar pemerintah Indonesia lebih tegas dalam memperjuangkan Palestina untuk merdeka.
Masa aksi juga mengajak warga Surabaya untuk membantu meringankan beban warga Palestina.
Dengan jalan menggalang dana secara online maupun melalui lembaga resmi seperti remaja masjid dan ormas Islam.
Jadi aksi Bela Palestina ini adalah aksi yang menyatakan dukungan untuk Palestina merdeka. Seperti amanat Undang-Undang 45, di mana kemerdekaan itu hak setiap bangsa, dan itu juga menjadi pedoman semua, bukan pedoman ya, keputusan semua presiden mulai zaman Bung Karno hingga sekarang, semuanya menentang agresi.
Dari Jakarta, sejumlah selebritis tanah air seperti Oki Setiana Dewi, Evelina Anjani, dan Derry Empat Sekawan.
Mendatangi Kedutaan Besar Palestina di kawasan Menteng, Jakarta Pusat, Senin sore.
Mereka datang untuk memberikan dukungan kepada rakyat Palestina.
Kedatangan para selebritis tersebut disambut langsung oleh Duta Besar Palestina untuk Indonesia.
Selain memberikan dukungan berupa donasi dan doa, mereka mengajak seluruh selebritis di tanah air.
Untuk bergerak dengan menyampaikan informasi seluas-luasnya tentang apa yang terjadi di negara Palestina ke seluruh belahan dunia.

Bisa dilakukan adalah yang telah kami lakukan juga, saya bersama teman-teman, adalah menyebarkan informasi awareness gitu. Itu kan penting ya, supaya khususnya orang-orang Indonesia tidak lupa dengan sahabat-sahabat atau saudara-saudara yang ada di Palestina.
Mereka berharap peran selebritis tanah air untuk terus memberikan informasi seluas-luasnya tentang Palestina.
Sehingga bisa menciptakan rasa kepedulian kepada rakyat Palestina.
Tim Liputan CNN.